Seperti inilah suasana di Perpustakaan Jakarta, Taman Ismail Marzuki, Jakarta Pusat.
Saat berlangsung Night at the Library Jumat malam. Pengunjung yang datang disuguhkan berbagai
Hiburan seperti stand up comedy, pembacaan puisi, hingga pertunjukan musik. Pihak perpustakaan.
Mengatakan rangkaian penyelenggaraan Night at the Library yang sudah keempat kali ini bertujuan untuk
Menarik minat masyarakat mendatangi perpustakaan. Pengunjung mengaku senang dengan penyelenggaraan.
Night at the Library yang berlangsung dari jam 6 hingga 9 malam. Masyarakat yang datang banyak.
Dari kalangan pelajar dan pekerja. Tujuan ke sini tuh sama ngeliat-liat, baca-baca buku, dan juga ada kan ada.
Musik juga di belakang sini, jadi saya tertarik sih untuk ke sini gitu. Ini baru pertama kali juga dan saya.
Ngeliat dari Instagram tuh menarik banget sih, apalagi view-nya bagus banget.
Apalagi ketika lagi malam. Night at Library.
Ini memang rangkaian kegiatan yang sudah kita laksanakan, ini yang sudah keempat. Yang keempat ini memang konsepnya itu acaranya ada musik, live music, ada stand up.
Komedi, ada pertunjukan puisi, kemudian yang sebelumnya kita ada semacam talk show dan lain-lain.
Sementara itu, Perpustakaan Nasional telah menyediakan literasi berbasis digital untuk
Memudahkan masyarakat membaca literasi.
Tanpa harus datang ke gedung perpustakaan.
Kepala Perpustakaan Nasional Muhammad Syarif Bando menyebut pihaknya telah bekerja sama dengan banyak penerbit.
Sehingga jutaan buku bisa diakses secara legal.
Selain itu, literasi berbasis digital ini diklaim juga menyediakan jutaan artikel dan jurnal ilmiah dari seluruh dunia.
Meski telah melakukan transformasi digital,
Perpusnas disebut tidak kehilangan fungsi sebagai penyedia literasi berbasis cetak terbesar di Indonesia.
Digitalisasi bertujuan memudahkan masyarakat mencari literasi.
Dimandatkan menyiapkan karya cetak, karya rekam. Jadi jangan pernah ditanya perpustakaan masih perlu nggak buku cetak di era digital, itu dulu. Yang kedua, tentu saja.
Saja kami harus membangun infrastruktur. Terima kasih Pak Pur dengan Pak Prof. Dan semua teman-teman Komisi 10 yang mendukung penuh. Sehingga infrastruktur IT Perpustakaan Nasional saat ini itu menempati transformasi digital terbaik dunia. Paradigma kami itu perpustakaan menjangkau masyarakat.
Perpusnas juga disebut telah membuat transformasi perpustakaan berbasis inklusi sosial.
Yang dijalankan di perpustakaan tingkat provinsi, kabupaten kota, hingga desa.
Tim Liputan CNN Indonesia.